Putra, Rupa Darko jadi sembara.
Sembara Kinasi Farida.
Ratu Iblis, Ratu Parewangan.
Bantulah ingsun Matek Aji pangrusak jagat.
Seperti Sembara Sinipat.
Kaulah laki-laki yang aku cari dan aku inginkan.
Gembel dari mana ini?
Tiba-tiba datang orang tidak karuan.
Lepaskan perempuan itu.
Kau akan mendapatkan perempuan yang lebih cantik 10 kali lipat.
Dan masih gadis.
Beri perempuan tua ini sedikit uang.
Dan suruh dia pergi.
Kamu?
Sebenarnya siapa kamu?
Turuti perintahku atau kau akan mati.
Ayo cepat habisi dia.
Aku sedang mengemban tugas dari guruku untuk mengantarkan surat kepada seseorang, Bara.
Kalian sendiri berada di tanah Jepara ini mau pada ke mana?
Kami mau mencari Farida.
Memangnya ke mana Farida Bara?
Farida diculik Mak Lampir.
Dia disekap di rumah Tuan Adolf Peter.
Kamu pasti tahu daerah sini.
Kamu tahu di mana rumah Tuan Adolf Peter?
Aku belum tahu daerah sini, Bara.
Aku belum tahu seluk-beluk daerah sini.
Seandainya aku sedang tidak mengemban tugas dari guru.
Sudah pasti aku akan membantu kalian untuk mencari manusia siluman yang sudah menyembunyikan Farida.
Tidak apa-apa, Ji.
Lakukanlah tugasmu dengan baik.
Jangan kecewakan guru soal Farida.
Biar kami yang tangani.
Baiklah kalau begitu.
Aji.
Belum bangun, Mak. Ha.
Biar dia tertidur pulas.
Sekarang kamu masak.
Aku masak, Mak. Aku.
Aku nggak bisa masak, Mak.
Masak apa pun yang kamu bisa.
Semua bahan sudah tersedia di dapur.
Baik, baik, Mak.
Dan kamu, kalau kamu masih mau hidup, turuti perintahku.
Kawin? Apa saya tidak salah dengar, Nek?
Kenapa nenek tidak bilang dari tadi?
Kalau saya tahu saya mau disuruh kawin, saya tidak akan banyak bicara, Nek.
Aku sudah bicara, Dungu.
Kamu akan mendapatkan wanita 10 kali lebih cantik dan masih gadis.
Ya saya pikir nenek bohong tadi.
Sekarang aku mau merubah mukamu.
Muka saya dirubah.
Gadis itu cantik.
Dia tidak akan mau pada kamu yang jelek.
Aku harus merubah kamu menjadi Sembara.
Sembara. Siapa itu Sembara?
Ya, Sembara adalah kekasihnya Farida. Farida sangat tergila-gila padanya.
Maka dari itu, aku harus merubah kamu menjadi Sembara.
Aji Mancala Putra.
Rupa Darko jadi sembara.
Sembara Kinasi Farida.
Bantulah ingsun Matek Aji pangrusak jagat.
Rupadarko diruat.
Seperti Sembara Sinipat.
yang yang luar biasa
Ah.
Sekarang kamu sudah berubah menjadi Sembara. Nah, ini.
Wajahku jadi bagus, Mak.
Sekarang kamu ganti baju.
Nasibku benar-benar kacau. Baru kali.
Seumur umur mana pernah aku seperti ini.
Jadi tukang masak.
Bagaimana dengan Farida?
Kenapa dia ada di sini?
Apa dia sama sepertiku?
Lalu ditangkap oleh Mak Lampir.
Bagaimana dengan orang yang tadi?
Apa dia juga ditangkap lalu dibawa ke sini?
Dan dia juga akan dijadikan budak sepertiku.
Kamu itu bukan Darko.
Ingat, jangan lupa.
Kamu harus merayu Farida.
Sampai dia rela.
Kalau begitu, ikut aku.
Apa orang yang tadi itu?
Adalah orang yang dirubah menjadi sembara oleh Mak Lampir.
apakah itu maksimal